Sudah lebih kurang 2 bulan sehingga sudah siap ya untuk menghadapi pertandingan tes event yang diikuti oleh 9 negara ini.